Berbagai upaya dilakukan Kementerian Komunikasi dan Informatika untuk menangkal penyebaran hoax atau berita bohong.
Salah satunya dengan aplikasi chatbot yang diluncurkan pekan lalu.
Dikutip dari laman kominfo.go.id, melalui aplikasi ini masyarakat dapat dengan mudah melakukan pengecekan kebenaran sebuah informasi atau berita.
Chatbot anti-hoax terkoneksi dengan aplikasi pesan instan Telegram melalui akun @chatbotantihoax.
Layanan chatbot anti hoax ini adalah bagian dari upaya Kominfo dalam memerangi hoax.
Sebelumnya Kominfo bekerja sama dengan WhatsApp melakukan pembatasan jumlah penerusan pesan dari 20 kali hanya menjadi 5 kali.
Peredaran kabar bohong atau hoax menjadi salah satu isu yang tak terhindarkan selama pemilu 2019, termasuk saat masa tenang hingga jelang hari pemungutan suara 17 April mendatang.
Lalu bagaimana langkah antisipasi agar hoax ini tidak mengaburkan informasi dan akhirnya berdampak terhadap pemilih?
Kita akan berbincang.
Dengan PLT Kabiro Humas Kementerian Kominfo Ferdinandus Sitepu.
Pak Nando, selamat siang.
Terima kasih sudah meluangkan waktu berbincang bersama kami.
Mari berbicara mengenai hoax, salah satu isu utama yang saat ini memang sangat gencar begitu, karena kita tidak terlepas dari sosial media.
Identifikasi awal Pak, selama masa pemilu khususnya kampanye dan saat ini, bagaimana peningkatan kabar bohong atau hoax ini?
Ya, baik. Jadi memang Kementerian Kominfo terus mengidentifikasi, melakukan verifikasi terhadap isu.
Isu hoaks, berita bohong maupun ujaran kebencian sejak Agustus 2018 sampai dengan 14 April tadi malam, itu data menunjukkan bahwa keseluruhan hoaks yang berhasil kita identifikasi di angka 1.420-an hoaks.
Angka tersebut untuk khusus hoax politik mencapai angka 430-an hoax.
Memang cukup besar dilihat terutama dalam proses menjelang menjelang kampanye dan di akhir akhir menjelang 17 April ini.
Secara mendetail sendiri yang sudah teridentifikasi dari 400 itu bentukannya secara real seperti apa sih?
Ya, secara umum memang hoax yang sengaja dibuat dan didistribusikan oleh para pembuat konten hoax tersebut mencakup banyak hal.
Terutama terkait dengan meme, kemudian bentuknya infografis, ada yang menyaru ke seakan-akan berasal dari sumber berita.com yang verify, ternyata setelah dicek itu bukan berasal dari sumber terpercaya.
Bentuk yang lain memang cenderung memang kami lihat adalah bentuk recycle, ada daur ulang.
Hoax hoax yang sudah lama, hoax hoax yang sudah kami nyatakan, kami stempel sebagai hoax.
Tapi kemudian muncul kembali, dibikin skenario ulang atau dibikin touch ulang seakan akan itu informasi baru.
Tapi informasi yang sudah basi dalam tanda kutip, masyarakat semua sudah mestinya paham bahwa itu adalah hoax.
Contoh yang paling kerasa tuh hoax misalnya Pak Presiden Jokowi.
Dinyatakan sebagai komunis PK itu berulang-ulang dimodifikasi, dibikin sedemikian rupa dan didaur ulang dan dikirimkan lagi kepada publik yang kami temukan.
Saya mengutip tadi Anda sampaikan mestinya masyarakat sudah mengetahui ini.
Tapi kemudian nyatanya kan faktanya di lapangan hoax ini sangat mudah masuk ke pembicaraan di masyarakat.
Bagaimana kemudian bisa mencegah ini?
Ya, langkah yang dilakukan Kominfo, terus terang kami memiliki mesin AIS, mesin crawling yang bekerja 24 jam.
7 hari seminggu tanpa henti. Mesin ini kami lakukan atau kami ciptakan di tahun 2018 Januari atas inisiatif dari Menteri Kominfo Bapak Rudiantara.
Beliau melihat bahwa cara kami melakukan selama ini sebelum 2018 itu terlalu biasa, terlalu manual.
Sehingga kemudian aktivitas efisiensi, efektivitas dari identifikasi hoax ini terlalu lamban.
Dan kemudian kami mengintroduce sebuah mesin crawling yang bekerja berdampingan dengan orang.
Ada 100 orang tim verifikator.
Ketika mesin yang menggunakan algoritma artificial intelligence mengidentifikasi.
Memverifikasi sebuah isu yang ada di cyberspace Indonesia, terutama di media-media sosial kita.
Baik Twitter, Facebook, Instagram, dan YouTube misalnya.
Itu di crawling menggunakan kata kunci tertentu dan kemudian berdasarkan algoritma AI-nya kita.
Itu kemudian diverifikasi sebagai hoax atau fakta.
Kemudian oleh tim kita yang berjumlah 100 orang tadi melakukan stempel hoax dan.
Waktu yang hampir tidak terlalu lama langsung mempublish lagi kepada publik sebagai informasi yang hoax.
Berapa lama kemudian proses verifikasi itu berlangsung?
Proses verifikasi untuk sebuah hoax itu tidak sampai lebih dari 10 menit.
Kami sampaikan mengapa kami bekerja 24 jam.
Jadi 100 orang tim verifikator ini tiga shift ya, shifting jam 6 pagi sampai jam 2 siang.
Jam 2 siang ke jam 10 malam, jam 10 malam ke jam 6 pagi.
Hoax misalnya, hoax kemudian di-create jam 2 pagi nih kami ambil contoh.
Ketika dipublish di Twitter.
Misalnya jam 2 pagi, mesin kami sudah langsung mengidentifikasi hoax itu.
Dipukul setidaknya pukul 2 lebih 5 udah langsung mengcrawling.
Dan kemudian pukul 2 lebih sekian kami sudah langsung stempel.
Dan langsung publish melalui sejumlah portal kami.
Belakangan kami juga punya program seperti Miss Lambe Hoax.
Untuk menyasar millennials untuk menyampaikan bahwa.
Betapa informasi yang ada di internet tidak sepenuhnya benar.
Bahkan lebih banyak.
Nggak benarnya informasi itu.
Dan kami sajikan itu dalam sejumlah program portal kami terkait dengan hoax ini.
Oke, jadi selain mayoritas mengandalkan sistem kerja mesin ICE tadi,
Apakah kemudian laporan masyarakat juga meningkat terkait hoax ini?
Apakah itu juga masuk ke Kominfo?
Laporan masyarakat kita melalui aduan konten.
Baik itu di Twitter @aduankonten maupun di WhatsApp.
Itu cukup banyak.
Lebih dari satu hari itu lebih dari 300-an laporan aduan.
Yang masuk yang kemudian.
Berdasarkan mesin AIS kami.
Dan kemudian tim kami.
Dan kemudian kami publish lagi itu hoax atau fakta.
Jadi satu hari.
Dari 300-an laporan masyarakat.
Paling yang bisa kami nyatakan sebagai hoax.
Ada sekitaran bisa 15 18 hoax.
Tergantung dari informasi yang disajikan, yang ditanyakan kepada kami.
Baik, kita juga tahu Kominfo sudah bekerja sama dengan WhatsApp.
Sehingga untuk memforward pesan, meneruskan pesan hanya dibatasi.
Hanya 5 kali saat ini dibatasi.
Tapi kan ini juga susah untuk.
Jika tidak ada laporan masuk ke Kominfo.
Dan juga WhatsApp internal tidak langsung masuk ke mesin.
Apakah mesin ICE itu juga bisa mendeteksi isi percakapan WhatsApp?
Tidak sampai ke ranah itu kan?
Bagaimana kalau untuk WhatsApp atau SMS yang seperti itu?
Ya, betul sekali.
Memang kami Kementerian Kominfo tidak ingin menegakkan satu aturan.
Kemudian melawan aturan yang lain.
Kami mau menyampaikan ini.
Yang dilakukan Kominfo adalah melakukan kontrol pengawasan.
Terhadap posting yang bersifat publik.
Public conversation, yaitu yang ada di Twitter, Facebook yang di ranah publiknya.
Tapi di direct message, di inbox itu tidak bisa kita awasi.
Karena kami tahu bahwa kebebasan berekspresi.
Itu adalah sangat tinggi dan sangat penting.
Yang diatur oleh Undang-Undang Dasar 45 kita.
Komunikasi pribadi antar warga negara itu harus dilindungi.
Tapi WhatsApp group misalnya.
Ketika ada orang yang memposting konten hoax di WhatsApp group.
Masyarakat bisa melaporkan kepada kami melalui aduan konten.
Itulah mengapa kami pun bisa bertindak kepada nomor nomor WhatsApp.
Yang secara masif terus-menerus menyebarkan hoax.
Jadi meskipun kami tidak mengawasi day by day 24 jam.
Kepada konten di WhatsApp, konten di inbox, konten di direct message.
Tapi kami bisa menerima laporan dari masyarakat.
Atas laporan, atas konten-konten yang ada di WhatsApp maupun di direct message atau di inbox.
Artinya negara, pemerintah bisa bertindak.
Kalau masyarakat merasa terganggu.
Merasa masyarakat kemudian merasa tidak ada yang informasi yang tidak valid.
Yang disampaikan oleh sesama masyarakat melalui WhatsApp tadi.
Secara konkret apa yang bisa dilakukan oleh Kominfo?
Jika kemudian terdeteksi ada hoax itu.
Apakah jika kalau WhatsApp tadi Anda menyebutkan.
Langsung diblokir atau seperti apa perlakuannya?
Bagaimana juga untuk di ranah sosial media dan lainnya?
Ya betul, untuk WhatsApp misalnya.
Ketika sudah ada laporan dari masyarakat terkait nomor nomor tertentu.
Yang masif melakukan distribusi hoax misalnya.
Kami kemudian melakukan suspend terhadap nomor tersebut.
Sehingga kami punya hubungan baik dengan WhatsApp.
Untuk melakukan nomor tersebut tidak bisa digunakan lagi untuk urusan WhatsApp.
Dia tetap pakai mungkin untuk SMS, untuk komunikasi yang lain.
Itu bisa kami lakukan.
Yang kemudian untuk akun-akun di Facebook, Twitter, Instagram.
Yang kami lakukan adalah kami melakukan pemblokiran dan suspend terhadap akun tersebut.
Kami punya hubungan baik dengan seluruh platform media sosial.
Mereka sudah berkomitmen penuh untuk membantu bangsa dan negara Indonesia.
Terutama di jelang pilpres ini.
Karena ini pilpres terbesar kita.
Karena paling pertama untuk pertama kalinya melakukan pemilu serentak.
Dan kita ingin benar benar menjaga suasana demokrasi kita agak aman, stabil.
Sehingga seluruh platform itu benar-benar berkomitmen penuh membantu kami.
Ketika kami meminta sebuah akun yang secara terus-menerus masif melakukan distribusi hoax.
Akun tersebut akan disuspend.
Kemudian seluruh profil terkait dengan akun tersebut kami kirimkan ke Polri.
Untuk proses penegakan hukum.
Kita tahu cukup banyak pelaku-pelaku penyebaran hoax yang sudah proses penangkapan, penahanan, bahkan sudah masuk persidangan.
Baik, saya bertanya mengenai saat ini kita tahu bahwa masa tenang kampanye.
Tapi hoax ini juga masih terus, pesan singkat di grup WhatsApp juga masih terus dilancarkan oleh sekelompok orang yang
Kita tidak tahu apa tujuannya mengaburkan pemilih untuk menentukan suaranya.
Aturannya seperti apa di saat masa tenang ini, Pak Nando?
Ya, betul sekali, pada hari Sabtu kemarin kami sudah Dirjen Aplikasi Informatika Pak Semi Pangerapan.
Bersama Ketua Bawaslu dan Komisioner Bawaslu sudah menyampaikan kepada publik melalui press conference di kantor Bawaslu.
Menyatakan bahwa Kementerian Kominfo bersama Bawaslu akan melakukan pengawasan, kontrol terhadap buzzer-buzzer.
Yang terdaftar secara resmi di KPU dan Bawaslu untuk tidak melakukan kampanye.
Jadi buzzer-buzzer ini memang kita tahu selama ini di masa kampanye mereka cukup aktif melakukan pasang iklan di Twitter maupun Facebook maupun YouTube.
Untuk mempromote calon calonnya, baik capres, cawapres maupun partai politik yang mereka usung.
Nah, di masa tenang hari tanggal 14, 15, dan 16, peraturan yang memang kita harus sepakati bersama bahwa masa tenang ini tidak hanya berlaku di cyber, sorry, di real space, di dunia nyata, tapi masa tenang pun harus berlaku di dunia maya.
Di media sosial kita.
Itulah mengapa para buzzer politik yang sudah terdaftar ofisial itu dilarang melakukan kampanye.
Kami bersyukur dalam sehari kemarin.
Semuanya bisa terdeteksi?
Semua bisa terdeteksi karena official account tadi itu sudah terdaftar di kita, di KPU dan Bawaslu, dan sudah sisi ke kami Kementerian Kominfo. Didaftarkan.
Sehingga kami punya datanya akun-akun resmi yang memang selama ini sudah terbiasa melakukan kampanye di masa kampanye.
Nah, kami bersyukur selama satu hari kemarin di masa tenang hari pertama 14 April.

Dan kami sudah komunikasi dan sudah di take down akun tersebut.
Artinya kami melihat kesadaran para politisi kita, buzzer-buzzer kita memahami bahwa masa tenang ini adalah masa yang benar, seharusnya benar-benar tenang.
Masyarakat kita dibiarkan mereka merenung, memikirkan siapa calon terbaik, siapa partai politik yang akan mereka coblos di tanggal 17 April besok.
Baik, itu yang secara resmi memang.

Di luar itu yang tidak didaftarkan, yang masih terus bermain, apakah sudah terdeteksi?
Ya, betul sekali. Yang masih terus bermain yang tidak terdeteksi memang tidak masuk ranah undang-undang kepemiluan.
Tapi mereka masuk ke ranah-ranah undang-undang ITE.
Sepanjang dia membicarakan calon yang dijagokan dalam konteks memperkenalkan atau masih membicarakan calon yang dia jagokan, itu masih sah.
Artinya selama tidak melakukan informasi.

Ketika buzzer-buzzer yang tidak ofisial tadi menyampaikan informasi yang menyesatkan.
Ada hoax, ada apalagi black campaign terhadap calon-calon tertentu.
Maka kepada yang bersangkutan dapat kita ancam dengan ancaman pidana pasal 28 Undang-Undang ITE, yaitu 6 tahun denda 1 miliar.
Jadi dia boleh dalam pengertian tertentu dia boleh lolos dari undang-undang kepemiluan karena dia bukan official account atau buzzer resmi.
Tapi dia tidak bisa lolos dari undang-undang ITE.
Jika konten yang diposting itu konten-konten yang black campaign, konten-konten yang menyerang calon-calon tertentu.
Yang sudah masuk ke level ujaran kebencian atau fitnah terhadap calon-calon tertentu.
Oke, baik, menarik ya. Itu kemudian bisa jadikan celah jika masih ada orang-orang yang aktif berkampanye, catatan untuk KPU dan Bawaslu juga.
Tapi Pak Nando, tadi Anda mengatakan bahwa sudah melalui tahapan panjang ketika hoax masuk ke Kominfo teridentifikasi.
Kemudian ada serangkaian langkah yang dilakukan dan kemudian diumumkan, diinformasikan kepada masyarakat.
Bagaimana jika sebenarnya informasi ini tidak sampai ke masyarakat? Apakah memang peran penting masyarakat harus berinisiatif, harus aktif terlebih dahulu?
Ya, betul sekali. Memang sejatinya menjadi urusan negara ya. Artinya mestinya kami pemerintah harus lebih aktif, lebih giat lagi.
Kami menyadari penuh bahwa memang upaya memerangi hoaks, upaya mendistribusikan stempel anti hoaks tadi kepada seluruh masyarakat kita.

Itulah mengapa kami sangat mengapresiasi kelompok masyarakat yang berjuang bersama pemerintah untuk memerangi hoaks.
Ada Mafindo, ada jurnalis-jurnalis yang kelompok dalam fact checking, termasuk beberapa media yang cukup gencar menjadi fact checker.
Dan itu sangat kita apresiasi. Kenapa? Karena memang peran memerangi hoaks ini bukan hanya perannya negara, bukan hanya peran pemerintah.
Seluruh komponen masyarakat, karena hoax ini musuh bersama kita. Kenapa? Karena bangsa kita sangat majemuk.
Sangat rawan konflik, sangat rawan masalah bisa muncul ketika setiap orang kemudian dibanjiri informasi yang menyesatkan.
Informasi yang saling menyudutkan, informasi yang sensitif yang bisa membahayakan kesatuan bangsa kita. Ini yang kita takutkan.
Baik, terima kasih Pak Ferdinandus. Pak Nando sudah berbincang bersama kami. Harapannya bahwa memang tangkal hoax ini benar-benar bisa dilakukan dengan maksimal.
Tidak hanya peran dari pemerintah, tapi juga masyarakat.